Ratusan wisatawan Telaga Ngebel Ponorogo Minggu siang dikejutkan dengan penemuan mayat seorang wanita yang mengambang di tepi telaga.
Hingga kini polisi masih menyelidiki identitas dan penyebab pasti tewasnya wanita tersebut.
Ratusan warga dan pengunjung yang tengah asyik berwisata di Telaga Ngebel, Kecamatan Ngebel, Ponorogo, Jawa Timur,
Dikejutkan dengan penemuan sesosok mayat perempuan mengambang di tepi telaga.
Mayat pertama kali ditemukan seorang warga yang hendak mencari rumput di sekitar lokasi.
Warga curiga karena ada sepeda motor di tepi telaga, namun tidak ada pemiliknya.
Setelah dilihat ke telaga, ternyata ada mayat wanita mengambang di air telaga.
Saat ditemukan, jasad gadis yang diperkirakan berusia 27 tahun ini dalam posisi tertelungkup.
Sementara polisi masih belum bisa mengetahui penyebab pasti kematian wanita yang diduga warga Kecamatan Dolopo, Madiun.
Dari plat nomor kendaraan korban.
Diduga wanita ini merupakan korban pembunuhan atau memang sengaja bunuh diri.
Kan kenapa meninggalnya korban sampai bisa masuk.
Ini ada bekas luka atau gimana, Dan?
Kalau luka-luka tadi kita ikut memperhatikan.
Hasil pemeriksaan medis hanya bekas goresan di siku.
Kini jasad wanita tanpa identitas ini langsung dilarikan ke puskesmas terdekat untuk divisum serta diidentifikasi lebih lanjut.